Ya, siapa gitu orang yang punya dendam sebegitunya sama keluarga Kak Al?
Itu urusan kakak.
Kakak bakal cari tahu siapa dalang dibalik semua ini.
Lebih waspada, itu aja.
Belum dibalas juga lagi.
Kamu kenapa, Kat?
Masakan aku kurang enak ya?
Enggak kok, enak, enak.
Cuman aku lagi.
Kamu tuh kenapa sih?
Kalau kakak perhatiin ya, kemarin itu kamu senyum-senyum.
Kamu senang, kamu bahagia.
Terus sekarang tiba-tiba kamu mukanya.
Kayak lagi ada masalah.
Manyun gitu kayak entok, kayak bebek, kenapa sih?
Kayaknya kalau dilihat-lihat kamu tuh mood kamu kenapa?
Ya sama aja.
Kakak tuh kenapa sih?
Jangan jauh-jauh dari orang kepercayaan kakak.
Emang terornya masih?
Siapa ya, Kak, pelaku di
Balik semua ini.
Siapa gitu orang yang punya dendam sebegitunya sama keluarga Kak Al?
Itu urusan kakak.
Kakak bakal cari tahu siapa dalang dibalik semua ini.
Lebih waspada, itu aja.
Sayang, kamu tuh udah pinter banget pakai tongkatnya ya.
Alhamdulillah, Ma.
Gak usah, gak usah, Ma.
Biar aku aja sendiri.
Ini sendoknya ada di kanan, garpu di kiri kamu.
Nasi gorengnya ada di depan piring kamu, sayang.
Ya. Makasih.

sampai jumpa di video selanjutnya

Telur ceploknya ada di kiri kamu, sayang ya.
Ada garpunya juga.
Mama kan udah lama gak ketemu sama Elsa.
Mama kangen juga.
Gimana kalau kita nengokin Elsa bertiga?
Ya boleh aja, Pak.
Tapi aku ada meeting jam 8 pagi ini.
Antar kamu ke kantor.
Habis meeting baru kita ke tempat Elsa.
Nggak terlalu pedes.
Kalau telat semenit saya tinggal.
Ren, itu gimana keponakannya Pak Setio yang kerja di rumahnya Pak Aldebaran?
Perkembangannya? Apa dia betah di sana?
Kayaknya sih gitu, Ma.
Alhamdulillah kalau gitu mama senang dengarnya.
Soalnya nih Pak Setio udah mulai sakit-sakitan, Ren.
Jadi kasihan dia tuh butuh biaya.
Semoga aja itu keponakannya gak dipecat ya sama Pak Aldebaran.
Yaudah kalau gitu, aku berangkat ya, Ma.
Ren, Mama pengen ngomong sama kamu.
Ren, tadi waktu kamu mandi, Mama nggak sengaja loh.
Lihat ada foto di kamar kamu.
Mama tuh sebenarnya males tau gak sebut-sebut nama.
Soalnya kan dia udah 7 tahun lamanya meninggalkan kamu tanpa kasih kabar.
Istilahnya nih Ren, kalau kata anak muda sekarang di ghosting gitu kan.
Masa iya sih Ren, kamu masih mengharapkan dia?
Enggak kok, Ma. Aku udah gak ngarepin dia lagi.
Ya, aku cuman takut aja kecewa lagi nantinya.
Tapi Ren, kamu itu jangan.
Mencap semua perempuan seperti itu.
Mama yakin kamu pasti akan ketemu perempuan yang lebih baik dan cocok buat kamu, Ren.
Ya seperti Mbak Catherine itu.
Dia kan kayaknya seneng banget sama kamu ya.
Pikirkan perkataan mama tadi yo.
Mama tuh pengen banget ngeliat kamu bahagia bersama pasangan kamu, Ren.
Makasih ya buat sarannya.
Yaudah kalau gitu.
aku berangkat ya mak
Kalian mau bimbingan dengan Pak Randy kan?
Kalau ketemu Randy.
Bilang suruh ke ruangan saya.
Pak Al langsung nelfon Pak Randy.
Biar lo ada kerjaan aja kali, Ger.
Nah, betul tuh, Ger.
Jangan-jangan Pak Al.
Lagi berantem sama Pak Randy.
Ya masa mereka berdua berantem sih, Ger?
Kayak orang pacaran aja ah.
Lo ya dikit-dikit ya.
Ngubungin gue sama si Kiki mulu.
Lo demen ya sama dia?
Yang ada nih ya.
Lo di sliding sama Gary.
Kalau lu naksir sama Kiki Aminarti.
Saya mau nyampaikan pesan tadi.
Bapak ditunggu di ruangan beliau, Pak.
Oh gitu ya?
Di mobil saya.
Terus anterin ke ruangan saya.
Selamat pagi, Pak.
Bapak panggil saya?
ada yang bawa

Kamu kemarin ke rumah saya.
Taruh di ruang kerja saya.
Tumben gak laporan ke saya.
Saya takut mengganggu Bapak.
Karena Bapak kan lagi keluar kota.
Dan Uya bilang kalau Bapak ke Bandung.
Menjenguk Mbak Elsa, Pak.
Lupa nggak ngabarin Bapak sama sekali, Pak.
Ada yang menaruh bangkai ikan busuk.
Di kamar mama saya.
Ikan busuk, Pak? Ya. Astagfirullah.